Usaha wedding organizer milik Bagus Triawan tak kuat bertahan di tengah badai COVID-19.
2 bulan terakhir, sebagian besar klien urung menggunakan jasanya.
Bisnis jasa pesta pernikahannya gulung tikar.
Pria asal Desa Sukamaju, Kecamatan Cibungbulang, Bogor ini lalu melirik bidang usaha lain.
Yakni bisnis peti mati.
Membuat peti mati untuk pasien COVID-19 yang meninggal kini menjadi penghidupannya.
Ratusan peti buatan Bagus telah dipesan pemerintah daerah sejabodetabek.
Bagus bersyukur bisa kembali menghidupi 8 karyawannya.
Untuk saat ini, Bagus meninggalkan bisnis pesta pernikahannya.
Meski jauh berbeda dengan pekerjaannya yang dulu.
Menurut ayah tiga anak ini, bisnisnya yang baru mampu memulihkan kondisi ekonominya.